Sejumlah daerah di Jawa Timur kembali dilanda bencana banjir.
Di Tuban, banjir bandang menerjang sejumlah desa di kaki perbukitan Kapur.
Sementara di Pasuruan, akses Jalan Pantura, Surabaya Pasuruan.
Tergenang air setinggi 50 cm akibat banjir kiriman.
Kondisi jalan raya Desa Sumurgung.
Kabupaten Tuban sontak berubah menjadi kolam air berarus deras.
Setelah banjir bandang menerjang Senin petang.
Akibatnya jalan ini tidak dapat dilintasi kendaraan bermotor maupun pejalan kaki.
Sejumlah warga yang melintas terpaksa harus dibantu warga lain.
Agar tidak hanyut terbawa arus.
Selain jalan, banjir juga merendam sejumlah fasilitas warga.
Seperti musola dan puskesmas setempat.
Sebagian besar warga juga tidak bisa menyelamatkan harta benda.
Karena banjir datang terlalu cepat.
Banjir diduga disebabkan air kiriman dari perbukitan kapur.
Dari penebangan hutan jati besar-besaran.
Banjir dari mana ini, Pak?
Kiriman dari anak pegunungan.
Sini tadi hujan nggak?
Hujan tapi nggak deras, cuma gerimis.
Sementara hujan deras selama berjam-jam juga merendam jalur Pantura.
Di Desa Latek, Kecamatan Bangil, Pasuruan.
Ketinggian air yang mencapai setengah meter.
Membuat arus lalu lintas dari Surabaya menuju Pasuruan terganggu.
Selain kendaraan besar yang merambat.
Sejumlah motor juga mogok saat menerjang banjir.
Pedasi ngono gak tepak, tambah gede.
Irigasi, Pak ya. Yo.
dikasih pak ya
Dari luapan sungai.
Nggak sampai segini, Mas.
Banjir ini diakibatkan luapan Sungai Telu atau Kali Telu.
Tak dapat menampung air hujan sekitar 2 jam.
Sehingga air meluber ke jalan Pantura dan permukiman warga.